Siapkan dana belasan hingga puluhan juta rupiah.
Bila Anda ingin bersepeda dari dalam rumah,
Menggunakan perangkat smart trainer canggih ini.
Tapi dengan sedikit usaha dan kreativitas,
Anda dapat membuat sendiri alat latihan.
Yang memiliki fungsi yang mirip.
Dengan perangkat smart trainer canggih tadi,
Dengan biaya yang relatif terjangkau.
Seperti yang dilakukan oleh Burhanuddin.
Seorang penghobi sepeda yang tinggal
Di kawasan Otista, Jakarta Timur.
Awalnya di Indonesia barang seperti ini nggak ada.
Jadi ada, saya juga dapat dari pelatih saya dulu itu import.
Seingat saya pada tahun 78 itu sekitar 200 ribuan.
Ya nyontek lah.
Terus terang bikinnya nyontek aja.
Jadi nyontek karena pernah make, ya tinggal nyontek aja.
Cuma roller dua di belakang, satu di depan.
Ya ketika udah pernah pakai, pernah lihat.
Nyontek juga di kepala udah terekam sendiri.
Tinggal bikin ukuran panjang ini, selesai jadi.
Pria berusia 59 tahun ini memilih aluminium.
Sebagai bahan untuk roller trainer buatannya.
Alasannya, bahan-bahan ini bisa dengan mudah.
Ditemui di toko alat-alat teknik.
Namun tak tertutup kemungkinan untuk membuat.
Alat latihan ini menggunakan bahan lain.
Seperti kayu atau pipa pralon.
Tak hanya simpel dan fungsional.
Posisi roller di alat latihan yang menghabiskan.
Biaya sekitar Rp600.000 untuk membuatnya ini.
Juga bisa diubah-ubah sesuai dengan ukuran sepeda.
Yang kita gunakan.
Bahannya ada beberapa ya.
Bahan utamanya roller nih.
1, 2, dan 3.
Batang aluminium kotak ini.
Supportingnya ini buat kaki.
Terus kalau mau.

Kalau mau dibikin yang folding.
Dia harus bikin juga ini dari plastik bahannya.
Tapi kalau yang
Untuk gampang bisa aja dibikin lurus aja. Lebih.
Lebih mudah kalau buat di rumah lurus aja.
Folding gini nggak ada perlunya.
Malah bikin apa?
Pengerjaannya kita kerjain ke bengkel bubut aja.
Kita kasih tahu bikin ini roller.
Dia udah ngerti, gampang seperti itu.
Selain alat latihan yang menggunakan tiga roller,
Burhanuddin juga pernah membuat alat latihan sepeda.
Yang hanya menggunakan dua roller.
Keduanya memiliki prinsip dan cara kerja yang serupa.
Namun alat latihan dengan dua roller ini.
Hanya memanfaatkan ban belakang sepeda saja.
Dan bagi pemula, alat latihan dengan dua roller ini.
Relatif lebih mudah digunakan.
Bila dibandingkan dengan alat latihan dengan tiga roller.
Yang membutuhkan keseimbangan dan konsentrasi.
Nah, latihan bersepeda dari dalam rumah tak harus mahal kan?